Uh.
Iseng banget sih jadi orang lu, Pur.
Sambil nunggu penumpang, es dawet dong. Bisa meren.
Maaf, enggak cuy.
Lu kudu sering-sering main ke rumahnya Ani yang baru.
Gue tahu lu kangen.
Makanya lo ngeliatin pintu rumahnya Ani.
Udin berangkat dulu nya.
Mau ke mana lagi, Be?
Nanti kalau ada warung nasi uduk.
Kita berhenti sebentar ya, Be.
Saya lapar dari pagi belum makan apa apa.
Ntar aja makannya kalau kadonya udah dapet.
Enggak, Be. Saya cuma menyebut nama Allah.
Nah, gitu dong.
Selamat ulang tahun kami ucapkan.
Selamat datang di parkiran kami.
Selamat datang, Bos.
hanya lihat aja
selamat datang bos
Gua nyuruh lo buat pegangin.
Bukan buat diliatin.
Gua lagi sedih.
Sedih kenapa?
Bos. Gua kagak mau jawab.
Lu bakalan kagak ngerti.
Apakah rantang ini boleh ditaruh?
Kalau manggil yang penting-penting aja.
Eh, buruan, gua lapar.
Panjang umur. Makasih, Mas ya.
Mau ke mana, cuy?
Makan siang dong.
Kok temennya nggak diajak?
Dia bukan teman gue.
Kalau ada orang.
Gak ngaku temennya.
Emangnya ulang tahun Neng Ineke teh kapan?
Iya, tapi Tis.
Lu jangan ngasih tahu siapa-siapa ya.
Kalau gue beliin kado sama kue ulang tahun buat Ineke.
Sepi banget dah.
Thank you.
Iseng banget sih jadi orang lu, Pur. Kaget gua.
Sambil nunggu penumpang, es dawet dong.
Maaf, enggak cuy.

Lah, ngapa berhenti di sini?
Saya mau ngembaliin helmnya Pur.
Ntar aja, orangnya juga kagak ada.
Beh, es dawet aku juga bisa ngatasi lapar, Beh.
Eh, umur gua dua kali lipat dari lu.
Lu diem aja, Tis. Panjang umurnya, panjang umurnya.
Iya be, tadi ketemu Pak RW di situ nyariin Babe.
Kalau ngobrolnya masih lama, saya permisi dulu.
Mau ke warung Pomumun.
Lapar, Mak, dari pagi belum makan.
Masya Allah, seperti itu.
Udah, nanya gitu doang be.
Oh gitu ya.
Kado buat kondangan.
Kagak, itu ada temen.
Udah dulu ya, Mai.
Gue pulang dulu ya. Assalamualaikum.